Siapa sangka keberadaan ular sebagai hewan yang cukup berbahaya.
Ternyata menjadi berkah tersendiri bagi sebuah perusahaan di Surabaya.
Ya, dengan pengemasan dan prosedur yang cukup ketat.
Ular hidup menjadi komoditas ekspor bagi negara Cina.
Nah, bagaimana pengemasan ular hidup ini? Berikut liputannya.
Inilah proses ekspor ular hidup yang sudah dilakukan oleh sebuah perusahaan.
Di Jalan Asem 5 Surabaya.
Di tempat ini, ratusan hingga ribuan ular dikemas untuk dikirim ke Tiongkok.
Yang merupakan negara terbesar dengan permintaan ular hidup untuk dikonsumsi.
Tidak hanya pengiriman kulit ular sejak 2014.
Di tahun ini, pengiriman ular hidup menjadi salah satu komoditas ekspornya.
Biasanya, ular yang dikirim adalah dari jenis ular sawah.
Yang didapat dari kiriman pengepul di berbagai daerah.
Dalam satu tahun, jatah kuota yang ditetapkan oleh Kementerian Lingkungan Hidup.
Sebanyak 20.000 ekor.
Dengan ukuran mencapai 2 meter, pengiriman ular jali memiliki ketentuan tersendiri.
Di antaranya pemeriksaan laboratorium kesehatan dan kandungan antibiotik.
Serta logam berat hingga pemeriksaan dokumen.
Pengemasan pun tak sembarangan.
Melalui penyortiran, setiap ular harus dikemas dengan kain belaco.
Kemudian dimasukkan ke dalam kotak kayu tertutup rapat.
Agar tidak membahayakan selama proses pengiriman.
Setelah kita melakukan pemeriksaan dokumen, kita arahkan untuk pemeriksaan laboratorium.
Setelah melihat hasil laboratorium, kita lakukan pemeriksaan lab, pemeriksaan fisik.
Jadi pemeriksaan fisik ini bertujuan untuk melakukan kesesuaian antara dokumen.
Dalam sekali pengiriman, omset pengekspor bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Tidak hanya ular hidup, kulit ular juga diekspor ke berbagai negara.
Khususnya Cina dan Eropa, untuk kebutuhan konsumsi dan produksi pakaian.